Ribuan warga Madrid turun ke jalan-jalan untuk mendukung Ukraina dan menentang serangan Rusia.
Menurut data pemerintah, 40.000 demonstran melakukan pawai untuk mendukung Ukraina.
Mereka berjalan sambil membawa dan mengibarkan bendera Ukraina.
Serta papan yang bertuliskan dukungan perdamaian dan kebebasan untuk Ukraina.
Tak hanya di Madrid, protes serupa juga terjadi di beberapa kota lain di Spanyol.
Seperti di Barcelona dan Bilbao.